makan gratis hidur gratis tempat gratis
Tidur gratis, tempat gratis. Waduh, kapan ibu bisa begitu ya?
Bu, jangan ngomong kayak gitu.
Silakan makan martabaknya.
Jangan dimasukin ke hati.
Andre, kamu tahu kamu harus kerja.
Tapi kok bisa kesiangan kayak gini sih?
Ntar kalau kamu telat,
Itu bisa dipakai senjata.
Ini untuk menyingkirkan kamu.
Nggak akan telat kok, Ma.
Gak usah khawatir.
Satria udah kasih kamu kesempatan.
Untuk tetap kerja di sana.
Tante Indi kayak gimana.
Kamu tuh harus kerja.
Lebih maksimal lagi dari sebelumnya.
Usaha dikit dong, Andre.
Tante, kalau soal itu.
Tante nggak usah khawatir.
Andre ada meeting dengan klien besar.
Ya kan, Dre?
Ya kalau gitu.
Kita berangkat ya.
Ya.
Aku lama-lama kepikiran deh.
Kalau aku bohongin mama.
Takutnya nanti pas mama tahu.
Mama tambah marah lagi.
Tuh gak enak.
Aku ngerti banget perasaan kamu.
Tapi aku juga ngerti alasan kamu.
Sekarang kan yang penting.
Kita bikin hati mama kamu tenang.
Kalau kamu udah punya kerjaan baru.
Makanya tuh kalau jalan.
Jangan pakai dengkul.
Ngejar yang nggak pasti, Non.
Ngejar yang nggak jelas.
Mendingan juga ngarepin tuh yang pasti-pasti.
Eh, lu pikir gue ngejar Andre tuh buat apa?
Gue tuh cari dia tuh buat kerjaan.
Makanya otak tuh jangan.
Lu cari pakai mata.
Nyari pakai mata.
Itu yang kita cari, Non.
Untung lo berguna juga.
Gue nggak gaji.
Aduh, aku seneng banget ketemu kamu.
Aku pengen ngobrol sama kamu.
Ini soal kerjaan dan aku ada berita bagus buat kamu.
Jadi sekarang aku mau ngasih kamu kerjaan.
Jadi aku dapat iklan dan aku butuh bantuan kamu.
Mau kan bantuin aku?
Dre, sebaiknya kamu terima aja.
Ini kesempatan yang
Apalagi sekarang kan kamu belum kerja lagi.
Siapa tahu aja hasilnya memuaskan.
Oke, bagus banget.
Satria belum berangkat.
Saya harus ucapin terima kasih sama dia.
Tante ingin ngucapin terima kasih sama kamu.
Masih ngizinin Andre untuk tetap kerja di kantor.
Makasih ya, Sat, kamu baik sekali.
Jangan-jangan Andri nggak bilang kalau dia dikeluarkan dari kantor.
Nasi kamu udah habis.
Pasti kamu lagi baik-baikin Satria kan?
Supaya Satria mau ngebantuin Andre.
Ngebantuin Andre apa maksudnya?
Nggak tahu atau pura-pura nggak tahu?
Andre udah nggak kerja lagi di kantor Mama.
Mulai kemarin dia udah nggak boleh ngantor lagi.
Andre sudah dipecat.
Andre udah nggak kerja lagi di kantor Mama.
Mulai kemarin dia udah nggak boleh ngantor lagi.
Andre sudah dipecat.
Andre dipecat.
Pulang, pulang cepet-cepet.
Nanti kalau mama tahu kamu ada di sini, aduh, mama nanti stroke lagi.
Cepet pulang. Aduh, cepet.
Pergi dulu, nggak usah pakai pamit, langsung aja langsung.
Ngapain sih si Andre pakai deket-deket Nonila segala?
Sok punya lem lu.
Nih, kalau kayak gini gimana?
Di sini kan layoutnya sama komposisi warnanya menurut kamu udah oke nggak? Ya.
Ngapain sih?
Ini kayaknya kurang sreg deh yang ini gedean sini.
Enggak, udah bagus itu.
Pilihan Nonila kan nggak pernah salah. Bagus, Non, bagus. Ya.
Dasar curut.
Ganggu, gue gak minta pendapat lo.
Udah sana-sana pergi aja.
Bawa matahari lagi.
Ya ampun, Non, bau minyak telon gini kayak anak bayi.
nanti di sini nek
Ya, jangan yang ini. Enggak. Yang tadi.
Tadinya aku mau ngajakin pulang bareng.
Ya udah, aku permisi dulu.
Enggak. Udah selesai.
Udah selesai kok.
Lila, terusin besok.
Marah tadi kliennya itu suka sama konsepnya aku, Ma.
Terus pendapat Satria dan nenek gimana?
Satria sama nenek, dia bilang bagus.
Tapi dia sih nggak banyak komplain semua karena klien itu kan dari klien aku sendiri. Jadi kalau
Sejak kapan kamu sering bohongin Mama?
Sejak kapan kamu belajar untuk bohongin Mama?
Maksudnya mama apa sih?
Kamu pikir Mama nggak tahu kalau kamu itu dikeluarin sama nenek?
Kamu tahu nggak, Andre?
Kamu bukan hanya bikin sakit hati Mama.
Kamu udah bikin malu Mama. Mama udah kehilangan muka depan Tante Indi dan Satria. Kamu sadar nggak itu?
Tante, Tante jangan marah dulu.
Andre cuma nggak mau tante kepikiran.
Andre cuma mau jaga perasaan Tante.
Kamu yang ngajarin anak saya untuk bohong ya?
Kamu tadi pagi yang duluan bilang soal meeting, kan?
Kamu yang menggiring anak saya untuk bohong.